Tekstur udangnya kenyal dan sangat terasa.
Jalan Ahmad Yani adalah jalan utama di kawasan Kota Lama Kesawan.
Yang berada di Kelurahan Sawan, Kecamatan Medan Barat, Kota Medan, Sumatera Utara.
Sambil berjalan menikmati kemegahan bangunan klasik.
Kita dapat singgah di restoran Tip Top yang berada di Jalan Jenderal Ahmad Yani.
Begitu masuk ke restoran ini, nuansa zaman kolonial sangat kental terasa.
Bangunan dan kelengkapan restoran masih dipertahankan keasliannya.
Sejumlah foto masa lalu terpajang di dinding restoran.
Setiap pagi, pengelola membuat aneka kue.
Kami beruntung dapat melihat langsung proses.
Pengadonan hingga pemanggangan.
Pak, mungkin bisa dijelaskan ke kita, Pak.
Dan strateginya kemudian sehingga kue ini tetap melegenda, Pak.
Ini kita tetap pertahankan ya.
Dari zaman Belanda kue morkop ini sudah ada.
Ya. Jadi ciri khas ini tetap kita pertahankan sampai sekarang.
Di mana kita juga dalam prosesnya masih menggunakan tungku batu ya.
Asli nih Pak, sejak zaman Belanda tugunya sudah dibangun Pak ya. Zaman Belanda Dari 19.

Apa sih Pak dengan tungku ini dihasilkannya apa nih Pak?
Produknya, cita rasanya dan aromanya seperti apa, Pak?
Ya, memang kalau dari customer sih bilang ya, kita punya teksturnya agak kasar sama dia punya wanginya.
Ya, mungkin agak berbeda dengan yang zaman sekarang punya.
Selain mempertahankan keaslian cita rasa,
Pengelola juga mempertahankan bahan baku yang telah digunakan sejak zaman Belanda.
Satu buah kue morkop dijual seharga Rp9.000.
Sementara es krim morkup dijual seharga Rp26.000.
Kue moorkop yang disiram dengan lumeran coklat. Nah,
Di bagian dalamnya ada sos.
Namun aromanya tetap lestari dari zaman Belanda.
Pengunjung yang mendambakan nuansa tempo dulu menjadikan restoran Tip Top.
Sebagai salah satu tempat menikmati aneka sajian kuliner legendaris di Kota Medan.
Terutama memang kalau keluarga biasanya bolu-bolunya bolu yang memang yang lama ya, yang.
Yang dari zaman dahulu udah dimasak sama ibu-ibu kita gitu.
Bagi pecinta kuliner lokal dapat singgah di Soto Kesawan di Jalan Ahmad Yani nomor 100.
Yang sudah ada sejak tahun 1950-an.
Di ruko ini nyaris tak pernah sepi dari pengunjung yang menikmati sarapan soto khas Medan.
Kita bisa menikmati seporsi soto khas Medan dengan beragam isian yang nikmat.
Menu favorit pengunjung saat ini adalah soto udang.
Namun, tersedia juga pilihan soto daging sapi, ayam, dan soto jeroan.
Soto pun makin nikmat karena disiram dengan kuah gurih dari bumbu khas yang pastinya menggugah.
Selera.
Tingkat kepedasan dapat kita atur sendiri karena gilingan cabai rawit dan bawang goreng ada di piring terpisah.
Di setiap meja disediakan juga sate kerang, kerupuk, peyek kacang, dan emping melinjo, serta kacang tanah goreng.
Pesanan saya sudah datang.
Tekstur udangnya kenyal dan
Meski telah dikelola tiga generasi, Soto Kesawan tetap memiliki cita rasa yang sama hingga saat ini.
Kami mempertahankan resep tradisi yang dari mbah saya, orang tua saya, dan sekarang insya Allah alhamdulillah saya.
Soto Kesawan menjadi tempat tujuan favorit para wisatawan yang sedang berburu kuliner khas Kota Medan.
Harga soto di sini dijual mulai
Dari Rp20.000 hingga Rp30.000.
Pertama kali ya.
Jadi ya pengen nyoba juga karena kan terkenal juga kan.
Ya pengen nyoba rasanya gitu.
Terus gurih juga.
Kuliner legendaris Kesawan pantas menjadi pilihan sarapan yang mampu menggugah selera pecinta wisata kuliner.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.